Selama pembongkaran JPO Bank Indonesia, Corporate Secretary Division Head PT MRT Jakarta Muhammad
Kamaludin mengatakan akan dilakukan rekayasa lalu lintas di sekitar Jalan MH Thamrin, tepatnya
Dari simpang Jalan Kebon Sirih hingga simpang Jalan Medan Merdeka. Pengalihan arus lalu lintas.
Dilakukan pada malam hingga dini hari, yakni mulai pukul 23 hingga pukul 4 waktu Indonesia Barat.
Selain itu akan ada dua halte Transjakarta sementara yang disiapkan selama halte Bank.
Indonesia dibongkar pada tanggal 4 hingga 20 September 2020.